Kita mesti cari ke mana lagi ya, Rena?
Saya mau cari bu.
Saya bisa, Bu, cari sendiri, Bu.
Kamu mau cari ke mana lagi, Mirna?
Kan tadi kita sudah cari.
Za, gue mau nanya sama lo.
Lo nyari Rena udah ke mana aja ya?
Kemarin saya udah nyari ke supermarket.
Dan ke berbagai tempat.
Dan tadi saya.
Dan Bu Rosa.
Saya sudah cari sekitar komplek.
Tapi belum ketemu juga.
Yaudah kalau begitu sekarang.
Lu ikut gue ya, kita cari Rena.
Terus nanti sekalian kita ke kantor polisi.
Soalnya sekarang kondisi.
Ada yang bener-bener ngedrop.
Bu Andin kondisinya drop.
Mengenai kondisi Andin.
Lo jangan pernah ngomong sama Ibu Rosa.
Apalagi sama semua orang yang ada di rumahnya.
Karena mereka benar-benar bisa panik.
Al yang jagain Andin aja.
Saya permisi dulu.
Baik, Pak. Makasih, Pak.
Ya, silakan Ibu.
Ini waktu masih di dalam kandungan mama.
Kamu tuh udah banyak sekali.
Ngalamin banyak hal ya.
Selamat siang, Bu Sarah.
Siang, Pak. Bu.
Ini Ibu Sarah, orang tuanya Elsa, Bu.
Terima kasih banyak ya, Bu.
Kemarin Elsa telah menyampaikan.
Kalau nggak ada Elsa.
Kemarin saya nggak tahu nasibnya seperti apa.
Kodrat manusia itu kan memang.
Bu, gimana ya kondisi Elsa sekarang?
Kondisi Elsa sekarang masih.
Terus dalam pemeriksaan sih.
Tapi alhamdulillah memang udah jauh lebih kuat.
Karena Elsa ditemenin sama anaknya. Iya.
Baik, Kat, kliennya.
Kliennya sudah datang.
Bapak ditunggu di ruang meeting.
Terima kasih.
Pak Nino udah masuk ruang meeting, berarti sekarang aku bisa telepon Mas Randy.
Lagian kenapa sih dia dari tadi gak kabarin aku?
Aku juga belum bisa lagi ketemu sama Tante Mayang.
Selamat pagi semuanya.
Karena ini juga mendadak.
Ada hal yang harus kita bicarakan.
Sebentar, saya telepon asisten saya dulu buat.
Aku belum bisa pergi.
Ini saya juga dari sekolahan Reina.
Tapi saya belum dapat informasi tentang Reina.
Maaf, saya tinggal sebentar, saya ambil berkasnya dulu.
Rena gak ada.
Terus kamu mau cari Rena ke mana?
Pak Nino denger gak ya pembicaraan gue sama Mas Randy?
Ini mau meeting, berkasnya mana?
Baik, baik, saya ambilkan dulu, Pak.
Saya dengar ada suara Pak Nino di sana.
Ini berkasnya, Pak.
Oke, makasih ya.
Tolong siapin snack buat klien di sana.
Oh, siap, Pak.
Mas, nanti aku telepon lagi ya, aku ngurusin meeting dulu.
Oke, oke, nanti hubungin saya lagi ya.
Semoga Pak Nino gak denger apa-apa deh.
Semoga Elsa cepat sembuh.
Amin, amin. Terima kasih banyak ya, Bu.
Ibu udah menyempatkan waktu.
Mengunjungi anak saya.
Oh, tuh, tuh, tuh.
Ngapain lagi kamu ke sini, Ricky?
Saya ke sini mau ngeliat Elsa dan Keisha, Tante.
Bisa nggak kamu nggak usah nambah-nambahin masalah?
Saya bukan mau nambah masalah, Tante.
Tapi izinkan saya, Tante.
Buat gendong Keisha sebentar aja.
Kamu gendong Keisha.
Kasih saya kesempatan sekali aja, Tante.
Kasih saya kesempatan sekali aja.
Ricky, saya udah bilang dari tadi, nggak bisa.
Keluarga Bu Elsa.
Bayinya bisa dititipkan dulu.
Sini Tante, biar aku yang gendong dia.
Ayo Bu, dokter menunggu.
Ini ada orang tuanya Bu Elsa.
Silahkan duduk, Bu.
Perkembangan kondisi anak saya gimana ya?
Saya dokter yang menangani.
Ibu Elsa, saya ingin memberikan informasi.
Ada dialami.
Bu Elsa. Karena.
Hematoma di daerah kepalanya.
Apa itu ya, Dok?
Kemungkinan adanya penggumpalan darah.
Nah, ini tadi diobservasi.
Oleh kami ada gejala-gejala penurunan kesadaran, kemudian teriak-teriak, dan mengeluh sakit kepala yang sangat berat.
Jadi tadi Elsa jerit-jerit itu karena yang tadi dokter sebutin?
Untuk hal ini kami sudah memberikan informasi kepada pihak kepolisian dan planning kami lanjutnya akan melakukan pemeriksaan.
CT scan, MRI, dan ronsen. Nah, apabila ditemukan penggumpalan darah, selanjutnya akan kami lakukan kraniotomi atau operasi untuk pengangkatan penggumpalan darah tersebut.
Ya udah, saya percayakan sama dokter dan tim yang terbaik buat anak saya. Dan yang saya harapkan ya anak saya bisa sembuh ya, dok ya.
Pasti kami dan tim akan melakukan perawatan dan penanganan yang terbaik semaksimal mungkin yang kami bisa.
Untuk informasi hanya itu saja yang bisa saya sampaikan.
Nah, nanti jika ada pertanyaan lebih lanjut, boleh hubungi hotline rumah sakit dan tetap berdoa, dan pihak rumah sakit pun akan melakukan pelayanan yang maksimal dan berusaha semaksimal mungkin.
Oke, makasih banyak ya dok ya.
Sama-sama, tetap tenang dan berdoa.
Kami akan.
Berusaha semaksimal mungkin.
Mungkin dia juga merasakan apa yang aku rasakan sekarang.
Apa aku kasih tahu papa ya soal kondisi Elsa?
Izinkan saya buat gendong Keisha, Tan.
Sebaiknya aku kasih tahu papa deh.
Sebentar aja ya.
Tante mesti telepon om dulu soalnya.
Kangen gak sama om?
Lebih baik aku gak usah ngomong deh.
Kok cantik sih?
Terima kasih, Pak Nino.
semoga semua berjalan baik
Semua berjalan dengan lancar.
Kalau begitu kita pamit dulu.
Kalau gitu sampai ketemu lagi ya, Pak ya.
Terima kasih atas waktunya.
Terima kasih, Mbak.
Ini ada perkembangan baru.
Tadi mama habis dipanggil sama dokter yang nanganin Elsa.
Jadi dokternya bilang.
Ada benturan yang membuatkan dia itu trauma.
Dan sakit kepalanya terus menerus.
Dan sakit kepalanya itu karena adanya gumpalan darah yang mengendap.
Jadi dokter juga tadi kasih tahu.
Kemungkinan Elsa harus operasi karena itu, no.
Yaudah, aku ke rumah sakit sekarang, Ma.
Makasih, Ma, buat infonya.
Udah.
Mau langsung ke rumah sakit.
Kayaknya saya nggak bisa lama di kantor karena kondisi istri saya lagi.
Oh begitu, Pak.
Saya doakan yang terbaik untuk Bu Elsa ya, Pak.
Tapi justru masuk kantor.
udah saya tinggal ya kalau ada apa apa di kantor kabarin
Kayak Pak Nino gak denger deh.
Telepon aku tadi sama Mas Randy ngomongin Reina.
Mas, aku baru selesai nih.
Aku baru mau jemput Tante Mayang.
Baru habis itu ke toko.
Saya minta maaf ya, Pak.
Saya sedikit telat ke rumah sakit.
Soalnya tadi jalanan macet.
Ya udahlah, santai aja, Za.
Rena nggak ada lagi di sini.
Kayaknya percuma deh, Zah.
Kita mau cari kayak apa pun itu di sini kayaknya nggak bakal ada.
Mendingan sekarang langsung ke kantor polisi aja.
Ya gua rasa sih siapa tahu kita bisa dapat informasi terbaru lagi dari polisi.
Kondisi Bu Andin gimana, Pak?
Sedih gue sebenarnya kalau ngeliat Andin.
Dia tuh bener-bener ngedrop sekarang.
Dengan kondisi dia sekarang tuh harusnya banyak istirahat.
Ya, tapi yang namanya orang tua.

Kalau anak hilang pasti benar-benar khawatir.
Andin bener-bener paksa kondisi dia.
Sampai sekarang drop banget.
Kalau ngeliat kejadian ini.
Saya merasa bersalah, Pak.
Nggak ada gunanya saling menyalahkan.
Sekarang terpenting kita fokus.
Ya, cari Rena sampai ketemu. Itu aja.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.
Ya Allah, lindungilah selalu Rena putriku.
Di mana pun dia berada ya Allah.
Hamba sangat merindukan putri hamba.
Izinkan hamba untuk memeluknya lagi, ya Allah.
Lindungilah Rena ya Allah.
Jaga dia agar tetap baik-baik saja sampai kami menemukannya kembali.
Dan berikanlah kesehatan kepada istri saya.
Mbak, mau belanja apa lagi?
Ini kan baju, sepatu udah semua nih.
Tas juga belum.
Kita belanja itu gimana?
Aduh Tante, gak usah.
Ini udah lebih dari cukup kok.
Aku juga gak mau berlebihan, Tante, kan.
Aku pengennya tuh.
Pernikahan aku konsepnya sederhana aja.
Gak apa-apa, Mbak Catherine.
Ini tuh keinginan tante juga loh.
Aduh, tante ingin banget.
Bikin calon menantu tante itu bahagia. Anak tante Randy juga bahagia pastinya kan?
Jadi tante juga bisa nimang cucu secepatnya gitu loh.
Tante, aku jadi malu deh.
Gak usah malu-malu. Wong nanti tante juga jadi mamahnya Mbak Catherine kan?
Tante, makasih banyak ya udah baik banget sama aku.
Aku tuh sekarang kayak ngerasa punya mama.
Sama-sama, Mbak Catherine. Aduh, Tante seneng banget loh.
Dibilang jadi mamahnya Mbak Catherine. Aduh, seneng banget.
Ya udah kita lanjut belanja lagi.
Ayo beli make up sama beli tas yang belum yuk.
Rena di mana?
Angga sama Riza itu sekarang lagi berusaha untuk cari Rena.
Pokoknya gini, pokoknya saya pasti akan usahakan Rena ketemu secepatnya.
Kamu harus lebih fokus sama kesehatan kamu.
Balon biru. Ya.
Gimana aku gak kepikiran?
Bagaimana seorang ibu gak mungkin gak kepikiran anaknya, Mas.
Aku pasti kepikiran Rena terus.
Takut Rena kenapa-napa.
Saya juga kepikiran Rena terus.
Saya juga mikirin dia di luar sana kayak gimana.
Cuman sekarang pikiran itu saya rubah.
Saya memikirkan hal yang baik-baik untuk Rena.
Supaya di luaran sana Rena juga baik baik.
Makanya sekarang pikiran kamu itu harus kamu rubah juga.
Supaya Rena di sana baik baik ya.
Di Al-Quran juga dikasih tahu.
Kalau ingin mendoakan itu doakan yang baik-baik.
Bicara-bicara yang baik-baik.
Supaya kalau ada malaikat lewat dikabulin.
Saya yakin Angga pasti sangat berusaha untuk mencari Rena.
Makanya sekarang saya minta kamu juga berusaha untuk kesehatan kamu ya.
Supaya kamu cepat pulih.
Nanti Rena ketemu.
Bisa ketemu sama Rena lagi.
Bisa main sama Rena lagi di rumah ya.
Kita bisa bicara sebentar, Pak?
Bicara sama Randy sebentar ya.
Saya mau bicara soal Reina, Pak.
Kita bicara di sana ya.
Keisha kenapa lucu banget sih?
Kenapa gemes banget sih?
Sebaiknya kamu pulang aja sekarang ya.
Tante gak mau ada masalah yang timbul gara gara kamu di sini.
Dan Nino juga sepertinya sebentar lagi datang.
Tante makasih banyak ya, Tante.
Udah izinkan saya buat gendong Keisha.
Saya permisi ya, Pak.
Om pergi dulu ya.
Om pergi dulu ya.
Liatin Pak Polisi ya?
Kamu udah sampai.
Anak yang tadi ke mana?
Seharusnya kan masih istirahat.
Kenapa nggak ada?
Anak yang saya bawa kemari ke mana ya?
Lalu keadaannya gimana?
Boleh saya jenguk?
Kami juga sedang mencari.
Tadi anaknya ada di sini.
Tapi nggak ada.
Loh, kok bisa kabur?
Kasian anak itu.
Ini di luar kendali kami.
Saya akan cari di sekitar rumah sakit.
Ya sudah kalau begitu.
Saya akan bantu mencari.
Saya masih belum dapat informasi tentang keberadaan Reina.
Kamu di mana sih, Nak?
Saya udah gak apa-apa, Ren.
Ya, sekarang kita cuma berharap sama yang lain.
Sama Riza juga lagi cari Reina kan?
Mudah-mudahan mereka bisa temenin Rena.
Ya udah kita balik ke.
Pak, saya lagi cari anak kecil.
Bapak lihat nggak anak kecil lewat sini?
Kami dari tadi di sini nggak ada anak kecil lewat, Pak.
Terima kasih, Pak.
Gue tahu persis apa yang dirasakan bapak itu.
Bapak itu persis seperti gue sekarang.
Beliau sedang berusaha mencari anaknya.
Ren, Andin mau dipindahin ke ruang rawat.
Bu, kami akan pindahkan Ibu ke ruang rawat.
Ibu tenang ya.
Biar cepet sembuh.
Aduh, kaki mama kram, nak.
Makasih ya sayang ya.
Mama juga kangen.
Tadi mama juga mikirin Rena terus nih.
Om benar kangen sama aku?
Masa mama bohong?
Mama sakitnya masih lama gak, Ma?
Aku pengen mama cepat pulang.
Sebentar lagi mama juga pulang kok.
Baik baik di sana ya.
Jangan bandel ya.
Di saat aku benar-benar tidak berdaya seperti ini.
Semoga kamu baik-baik aja, sayang.
Kamu seperti ini. Tapi bulan biru.
Memang harus diperhatikan.
Cari ke mana lagi ya, Rena? Mir, sudah Mir, udah Mir, Mirna. Bu, Bu, Bu, saya mau cari lagi, Bu. Gak apa-apa, Bu. Saya.
Kamu mau cari ke mana lagi?
Kan tadi kita sudah cari.
Gak apa-apa deh, Bu.
Ke mana aja deh, Bu.
Saya telusuri semua jalanan, Bu.
Siapa tahu juga ada hasil, Bu.
Saya pengen nyari Rena, Bu.
Saya nggak tega sama Rena, Bu.
Kiki mau nemenin Mbak Mirna.
Ya Bu, bener kata Mbak Mirna.
Siapa tahu nanti kalau kita cariin renanya ketemu, Bu.
Yakin kalian mau cari Rena?
Ibu ngizinin gak Kiki buat nemenin Mbak Mirna buat nyariin Reina, Bu?
Saya bolehin kalian pergi cari Rena.
dan update saya ya terus ya
Ya, Kiki kamu temenin Mirna. Ya.
Biar aku di rumah yang jagain Tante Rosa.
Sebelum nanti kemalaman kok kalian cari.
Ya udah Mbak, kita cari Rena ke jalanan mana pun ya, Mbak.
Sama sekalian kita mendingan kayaknya.
Bawa fotonya Rena deh, jadi kita lebih gampang gitu buat nanya ke orang nunjukin foto Reina.